Kita beralih ke Jawa Barat, puluhan warga terjaring razia kawasan tanpa rokok di area Jalan Kota Juanda, Kota Bogor, maksud kami, Jawa Barat.
Usai sidang tipiring, warga ramai-ramai membayar denda Rp50.000 di lokasi.
Sejumlah supir dan penumpang ini tak dapat mengelak saat asik merokok dalam angkot yang disetop oleh petugas gabungan di Jalan Juanda, Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain puntungnya disita, mereka juga ditegur dan dipaksa turun untuk kemudian didata lebih lanjut.
Seusai menyasar angkot yang melintas, petugas juga menyisir area dalam mal sekitar.
Di lokasi ini sejumlah penjaga toko dan pengunjung juga mendadak kaget lantaran kepergok merokok sembarangan di dalam stand.
Akibatnya mereka langsung digiring ke area parkir untuk dikumpulkan di depan truk operasional.
Lebih dari 50 orang pelanggar yang terjaring razia kawasan tanpa rokok.
Ini terpaksa membayar denda sebesar Rp50.000.
Usai menjalani sidang tipiring di lokasi.
Kaget aja, Pak. Ya, sedikit aja. Bapak tahu, Pak, ini Tahu, Pak, betul.
Aktif betul. Aktif. Dengan adanya tipiring ini gimana, Pak? Tanggapannya? Ya, bagus aja sih, Pak. Nggak apa-apa. Ini Bapak jerah nggak? Kalau ngerokok mah di luar ngerokok sih, Pak.
Guna menggencarkan penegakan Perda kawasan tanpa rokok, Pemda Kota Bogor rencananya akan rutin menggelar razia serupa dengan menyasar angkutan umum serta pusat perbelanjaan.
Dan pelanggaran di angkutan kota masih banyak.
Tapi yang menarik adalah saya cek satu-satu, semua yang saya tanya itu dari luar kota.
Yang nggak tahu bahwa di Bogor itu ada Perda KTR.
Ya, ada yang dari Depok.
Tadi, ada yang dari Bekasi tadi.
Dan saya tegur sopirnya.
Kenapa nggak dikasih tahu bahwa di Bogor nggak boleh merokok di angkutan kota?
Sanksinya apa, Pak Wali?
Sanksinya kan ini diproses di pengadilan ini, mini pengadilan ini.
Kurungan 2 hari atau denda.
Sementara kawasan yang ditetapkan bebas asap rokok meliputi ruang publik seperti pusat belanja, angkutan umum, sekolah, hingga restoran atau kafe.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.